Dan kita beralih ke informasi lainnya, seakan tidak takut dengan peringatan Presiden Joko Widodo,
Petugas Dinas Perhubungan nekat melakukan pungutan liar.
Dan ini yang menjadi korbannya adalah pengemudi truk tanpa karcis retribusi.
Secara terang-terangan, beberapa petugas Dinas Perhubungan Kabupaten Karawang
Meminta uang kepada para pengemudi angkutan barang berupa truk dan juga pick up.
Yang melintas di jalur Badami di wilayah Karawang.
Menurut seorang pengemudi truk, untuk melintas di jalur Badami.
Ia selalu dimintai uang oleh petugas Dinas Perhubungan sebesar Rp2.000.
Dalam perjalanan pengiriman barang, ia bisa sampai 4 kali terkena pungutan liar.
Saat akan dikonfirmasi mengenai praktik ini, tidak ada petugas yang mau memberikan keterangan.